Usai menderita kekalahan 1-2 dari Pusamania Borneo FC (PBFC) di leg pertama semifinal.
Piala Presiden, Kamis lalu Persib menggelar latihan terakhir jelang semifinal leg kedua.
Di lapangan Lodaya Bandung Sabtu pagi tadi. Dalam latihan yang dipimpin langsung oleh
Jajang Nurjaman ini, seluruh pemain pilar Persib seperti Ahmad Jufriyanto, Vladimir
Vujovic, serta Atep Rizal tampak hadir dalam latihan terakhir tersebut. Selain dilakukan
Guna mematangkan komposisi tim dalam latihan terakhir ini, Jajang Nurjaman juga sengaja
Meminta anak asuhnya untuk menjalani latihan fisik ringan guna mematangkan kerjasama tim.
Saat menantang tim berjuluk Pesut Hitam tersebut di semifinal, Jajang menginstruksikan seluruh anak
Asuhnya untuk menggelar latihan game. Selain menilai PBFC sebagai
Klub yang memiliki determinasi tinggi dan solid dalam pertahanan, Jajang Nurjaman mengaku akan
Memaksimalkan potensi pemainnya untuk menjegal langkah PBFC dalam laga semifinal leg kedua Piala.
Presiden. Ya, sekali lagi saya tegaskan, kami punya sebuah keharusan kerja keras di pertandingan besok.
Karena sekali lagi mungkin orang bilang akan gampang menang 1-0 di kandang. Nah, tapi buat saya ini
Memerlukan kerja keras. Saya pemain besok betul-betul harus mengerahkan segala kemampuan.
Termasuk soal kepintaran, kecerdikan. Di semifinal leg pertama Piala Presiden, Persib harus mengakui
Keunggulan PBFC dengan skor 1-2 Kamis silam. Hanya dengan kemenangan 1-0 atas PBFC dapat
Membuka jalan bagi Persib untuk melaju ke babak final Piala Presiden. Freddy Bangun, Bandung.